Wakil Presiden Jusuf Kalla menyayangkan terjadinya intimidasi sebagian kelompok warga saat Car Free Day di Jakarta Minggu pagi kemarin.
Yusuf Kala berharap tindakan intimidasi tersebut tidak terulang kembali.
Kalla mengimbau agar masyarakat tidak melakukan kampanye pemilu 2019 sebelum waktunya.
Janganlah terjadi katakanlah kampanye belum waktunya.
Sebelum waktunya sudah mulai ada nuansa kampanye, apalagi ada semacam intimidasi kalau itu benar terjadi.
Saya sendiri tidak lihat ya, jangan terjadi itu.
Ini sulitnya memang kalau kampanye itu sebelum pemilu itu tidak ada aturannya.
Justru tidak ada aturannya.
Masa kampanye resmi ada aturannya. Nah, ini masalah.